Campur dengan sayur-sayuran dan kuah kaldu yang diracik dengan rempah khas Aceh. Pastinya membuat para pecinta mie merasakan sensasi kelezatan dan kenikmatan khas kuliner Aceh. Mie kocok di kota Meulaboh, Aceh Barat ini sangatlah beda. Dengan bahan dasar mie yang terbuat dari telur ayam, ditambah kuah kaldu yang lezat, membuat warung ini tak pernah sepi pengunjung. Mie kocok Aceh ini juga tanpa bahan pengawet, jadi lebih
Menikmati mie kocok. Nah, bila Anda pecinta kuliner khas Tanah Rencong, jangan lupa mampir di Kota Meulaboh, Aceh Barat ya.
Anda bisa mendatangi sejumlah warung mie kocok yang tersebar di banyak tempat.
Tapi jangan lupa patuhi protokol kesehatan.
Yang terkenal dari Aceh.
Apalagi kalau bukan kopi.
Kualitas dan cita rasa kopi Gayo ini sudah diakui dunia.
Mencukupi kebutuhan sehari-hari sebagai petani kopi.
Biji yang dihasilkan adalah biji jenis Arabica yang memang cocok ditanam di sini.
Penikmat kopi menilai rasa kopi Aceh Gayo cenderung nutty dan buttery.
Aromanya sangat kuat dan keasamannya sangat rendah.
Sweetness cenderung tinggi dan body yang dihasilkan medium.
Karakter khas inilah yang membedakannya dengan kopi dari daerah lain.
Seperti Jawa dan Sulawesi.
Karena karakter rasa bijinya.
Kopi ini sering dijadikan.
Campuran di kafe-kafe ternama.
Para eksportir menjual kopi hasil petani Gayo ke Eropa, Amerika, dan Asia.
Dengan jumlah ekspor hingga puluhan ribu ton per tahun.
Tentu memberikan dampak yang cukup signifikan bagi perekonomian di dataran tinggi Gayo.
Kopi Gayo sebagai salah satu favorit dunia.
Meningkatkan kesejahteraan para petani dan keluarga penghasil kopi di Aceh.
Tim Liputan CNN Indonesia.